Anda masih di Newsroom. Menteri Kesehatan RI Budi Gunadi Sadikin menjelaskan sebanyak 18
Juta vaksin gratis akan kedaluarsa pada akhir Februari ini. Guna mengantisipasi vaksin.
Kedaluarsa, vaksinasi booster di sejumlah wilayah terus digenjot. Dalam penjelasannya,
Pada Sabtu pagi di Cilandak Timur, Jakarta Selatan, Budi Gunadi Sadikin mengatakan.
Juta vaksin yang akan kedaluarsa itu merupakan donasi dari berbagai negara maju.
Sejumlah negara maju itu mencari negara yang dapat melakukan vaksinasi secara cepat.
Indonesia pun langsung mendapatkan donasi vaksin. Diperkirakan ada sedikitnya 100 juta vaksin.
Yang akan diterima oleh pemerintah.
Negara yang paling butuh sebenarnya Afrika, jadi mereka kirimkan ke Afrika.
Tetapi Afrika tuh nyuntiknya nggak bisa cepat, sehingga akhirnya banyak yang expire.
Oleh karena itu mereka cari negara yang menyuntikkan cepat dan Indonesia suntikan cepat.
Jadi kita dapat.
Mungkin lebih dari 100 juta vaksin-vaksin gratis ya donasi, tapi memang expiry.

Nah, di bulan Februari itu banyak sekali yang akan jatuh tempo.
Nah, itu ya sekarang yang kita sedang kejar ya, di seluruh daerah. Mungkin total ada berapa?
Ada 4 juta lebih di 10 daerah, plus yang 18 juta di